Timur. Aba-aba, tunggu aba-aba. Tunggu aba-aba. Tong disada heula. Tong disada.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil memberi aba-aba dimulainya lomba lato-lato yang diikuti.
Belasan anak-anak di Tasikmalaya, Jawa Barat, Sabtu siang. Lomba ini berlangsung saat peresmian.
Alun-alun Singaparna yang menjadi ikon baru Kabupaten Tasikmalaya. Sesekali RK memberi perintah kepada
Peserta untuk bergerak maju dan mundur sambil tetap memainkan lato-lato mereka.
Ridwan Kamil menyebut permainan lato-lato lebih baik dibandingkan bermain gadget. Meski
Demikian, ia meminta agar anak-anak tetap hati-hati saat memainkan lato-lato.
Sepeda hiji ewang. Dalam unggahan di akun Instagramnya, RK menuliskan tidak ada yang
Menang dan kalah, semua peserta mendapatkan sepeda dan ada juga yang mendapatkan hadiah uang tunai.
Ratusan warga memadati Balai Desa Kramat Jegu.
Kecamatan Taman Sidoarjo, Jawa Timur pada Sabtu malam. Bukan untuk menggelar demo, melainkan untuk
Memberikan semangat kepada 150 anak yang mengikuti perlombaan lato-lato. Peserta ditantang bermain.
Dengan berbagai gaya seperti berdiri, duduk, hingga gaya helikopter. Sejumlah peserta mengaku sering
Cedera terkena bola lato-lato akibat tali yang putus atau terlempar.
Namun hal itu tak menyurutkan niat mereka untuk terus bermain karena dianggap lebih seru daripada
Bermain gadget. Terkena gitu sakit nggak sih? Ya lumayan, lumayan sakit. Kalau disuruh milih antara main lato-lato atau gadget, milih
Mana ini? Panitia menyediakan hadiah uang jutaan rupiah bagi juara 1 hingga juara 3 serta puluhan.
daripada main gadget
Lainnya.
Daripada main gadget.
Main HP yang istilahnya permainan yang terlalu fokus mata. Kalau ini kan.
Keterampilan, uji keterampilan juga. Jadi menghibur dan ibu-ibunya atau pengantarnya juga terhibur.
Lomba ini juga terselenggara karena dukungan para orang tua yang senang.
Anaknya bermain lato-lato. Tim Liputan CNN Indonesia.
Sempat viral dan jadi tren, ice smoke atau es ciki ngebul menjadi perhatian.
Karena menelan korban setelah diduga menyebabkan keracunan 7 siswa SD Negeri Ciawang, Tasikmalaya, pemerintah Provinsi Jawa Barat melarang penjualan cikbul alias ciki ngebul.
Wakil Gubernur Jawa Barat, Uu Ruzhanul Ulum, mendatangi kediaman Irsyad, siswa sekolah dasar yang jadi korban keracunan Cikbul, Ciki Ngebul di Kecamatan Leuwisari, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat, Kamis siang.
uu juga mendatangi sekolah dasar negeri ciawang tasikmalaya jawa barat di kecamatan louisari keupatan tasikmalaya jawa barat kami siang
Bupati Tasikmalaya ini sempat mengingatkan pedagang untuk menjual bahan yang higienis dan tidak membahayakan kesehatan siswa.
Meski terkesan lambat, pemerintah Provinsi Jawa Barat melarang penjualan ciki ngebul.
saya minta di jawa barat untuk tidak lagi berjualan cikibul karena ini berbahaya sehingga minta kepada seluruh masyarakat kalau ada yang dagang cikibul mohon ditegur
Tidak lagi berjualan cikibul karena ini berbahaya. Sehingga minta kepada seluruh masyarakat kalau ada yang dagang cikibul.

Sementara itu, selain mengeluarkan surat edaran ke seluruh puskesmas, pemerintah Kabupaten Ciamis juga melakukan sosialisasi terkait keamanan pangan.
Sosialisasi menyasar para guru unit kesehatan sekolah, siswa, hingga pelaku usaha pangan.
Telah melaksanakan sosialisasi terkait dengan keamanan pangan.
Ini kan tidak semata-mata karena ada persoalan juga, karena ini menjadi sebuah tanggung jawab kita.
Kasus keracunan Ciki Ngebul yang terjadi di Kecamatan Leuwisari kembali ramai diperbincangkan.
Setelah Kementerian Kesehatan mengeluarkan edaran bahaya jajanan Ciki Ngebul.
Sementara proses hukum untuk pedagang cikbul yang menyebabkan 7 siswa SD Negeri Ciawang Tasikmalaya keracunan tidak dilanjutkan.
Salah satu alasannya karena keluarga korban tidak melaporkan kejadian tersebut.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.